Upaya untuk merevitalisasi Sungai Citarum lewat program Citarum Harum terus mendapatkan berbagai dukungan.
Program Citarum Harum diharapkan dapat menjadi solusi untuk menangani permasalahan Sungai Citarum.
Pemerintah melalui Menko Maritim membuat program Citarum Harum untuk merevitalisasi Sungai Citarum di Jawa Barat.
Salah satu pihak yang menjalankan program ini ialah Kodam Siliwangi 3 yang sebelumnya telah menjalankan program Citarum Bestari.
Dukungan untuk merevitalisasi Sungai Citarum pun terus berdatangan.
Terbaru, Kodam Siliwangi 3 mendapatkan bantuan 2 unit perahu pemungut sampah dari sebuah perusahaan swasta di Jawa Barat.
Dua unit perahu bernama Katamaran ini mampu menampung sampah hingga 1,5 ton.
Dengan dibantu mesin pendorong, katamaran akan menampung sampah melalui jaring apung di bawah perahu.
Ini perahu dari bahan HDPE, Pak. Biasanya kalau perahu itu dari bahan fiber.
Di mana bahan fiber itu kita anggap kurang kuat untuk perahu karena dia gampang pecah dan sekali pecah nggak bisa diperbaiki.
Jadi perahu ini kita buat dari bahan HDPE. Bahan HDPE ini tahan benturan.
Bapak bisa uji sendiri mungkin dipukul pakai palu.
Dan umurnya pun tahan lama, karena umur HDPE sebenarnya materialnya dia umurnya 50 tahun.
Sehingga produk ini minimal bisa tahan lebih dari 25 tahun.
Kodam Siliwangi 3 berharap bantuan ini bisa membantu penanganan Sungai Citarum.
Salah satu permasalahan utama adalah hulu Das Citarum yang rusak.
Kawasan konservasi yang sudah gundul.
Ribu hektar kawasan konservasi itu sudah berada pada posisi.
ketika ini perahu ini sudah berada di kawasan konservasi
Rencananya perahu katamaran akan langsung dioperasikan di Sungai Citarum pada Sabtu mendatang.
Franky Wijaya, Bandung.